Amerika, RRT, Eropa adalah negara-negara tujuan ekspor Indonesia.
Jadi kalau mereka melemah, permintaan terhadap ekspor turun, harga komoditas juga turun.
Kita tahu situasi masih akan.
Sangat cair dan dinamis.
Berbagai kemungkinan terjadi dengan kenaikan suku bunga, capital outflow terjadi di seluruh negara berkembang dan emerging.
Dan itu bisa mempengaruhi nilai tukar, suku bunga, dan bahkan inflasi di Indonesia.